Indonesia akan memperingati hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-72 17 Agustus nanti.
Lalu apa saja cerita dan juga karya ditinggalkan sang proklamator Insinyur Soekarno selama tinggal di Bandung?
Presiden pertama Republik Indonesia, Insinyur Soekarno, adalah seorang arsitek.
Tahun 1919, Grand Hotel Preanger dibangun ulang berdasarkan rancangan arsitek C.P. Schumacher.
Yang dibantu oleh Soekarno sebagai juru gambar.
Saat itu, Soekarno tercatat sebagai siswa Technische Hogeschool.
Atau yang sekarang dikenal sebagai Institut Teknologi Bandung.
Ada di beberapa tempat, di Malabar, terus di belakang Hotel Preanger.
Sebagai pavilionnya yang hadap ke Jalan Naripan.
Karena kan yang ngebangun Hotel Preanger itu sebetulnya arsiteknya Schumacher ya.
Soekarno itu cuma diposisikan sebagai juru gambar aja sih sebetulnya.
Terus Penjara Sukamiskin juga gitu.
Yang masih ada sampai sekarang.
Sebagai sarjana teknik, banyak karya Insinyur Soekarno yang dibangun di Bandung.
Salah satunya, masjid yang didirikan pada tahun
Dengan menara bergaya Timur Tengah yang terletak di Jalan Perintis Kemerdekaan.
Masjid tersebut kini dikenal Masjid Persis.
Ada pula rumah yang terletak di Jalan Dewi Sartika.
desainnya memiliki jalan perintis yang berbeda

Memiliki ciri atap yang tinggi untuk mengisolasi panas agar tidak masuk ke ruangan.
Kemiringan atap pun cenderung curam.
Oleh penghuninya, rumah ini masih dijaga orisinalitasnya.
Dirubah enggak sih.
Paling kayak gini-gini kan udah melepuh ya.
Kita tambal dikit-dikit aja gitu.
Di rumah ini tersimpan properti dan ornamen antik yang masih berfungsi.
Kursi kayu sepanjang 3 meter.
Hingga kursi sofa.
Nah, kursi sofa yang saya duduki ini merupakan kursi yang masih dipertahankan sampai saat ini dengan wujud aslinya.
Termasuk kedua meja kaca yang bulat dan marmer ini.
Ini merupakan properti yang masih ada setelah rumah ini dirancang oleh Insinyur Soekarno.
rancangan bangunan ini adalah untuk mencari kursi yang masih ada di rumah ini
Bangunan Insinyur Soekarno memang terlihat indah, kokoh, dan tahan lama.
Sayang, ada bangunan yang sudah berbeda dengan wujud aslinya.
Seperti bangunan yang berada di Jalan Pungkur nomor 196 ini.
Perubahannya menggambarkan jejaknya yang memudar.
Padahal dengan merawat dan memelihara karya-karya arsitekturnya,
Sama dengan merawat jejak sejarah Kota Bandung.
Dan merawat jejak pemikiran.
Pikirannya yang tertuang melalui karya-karyanya.
Seperti dua bangunan kembar di Jalan Gatot Subroto nomor 54 dan 56.
Yang masih berdiri kokoh hingga kini.
Zai Ul Haq, Bandung.